Nanti aja ketemu Bubun dulu, kasih dia pelajaran.
Jangan di terminal, pancing dia keluar.
Gimana caranya mancing Bubun keluar dari terminal?
Dipancing keluar terminal.
Bos nyuruh kita ngasih pelajaran ke Bubun.
Biar otak kamu encer.
Jarak kita terlalu dekat, mundur.
Kamu turun dulu, berat.
Kita tunggu aja.
Itu anak buahnya Kang Darman.
Jalan terus aja.
Gak usah belok ke kafe.
Barusan saya sudah lewat kafe.
Ada anak buahnya Kang Darman dekat kafe.
Kamu masih nyuruh mereka ngejar saya?
Kamu takut saya kabur lagi?
Bukan aku yang nyuruh.
Aku udah minta Kang Darman supaya nggak ngejar kamu lagi.
Tapi kita nggak bisa ketemu sekarang.
Saya bukan penakut.
Kalau saya harus berhadapan dengan mereka.
Saya ini bisa seperti goreng tempe kering.
Yang dilindes mesin.
Barusan saya seharusnya sudah ketemu Willy.
Dia ngeliat anak buah Kang Darman di deket kafe.
Tempat saya janjian sama Willy.
Kang Darman masih nyuruh mereka ngejar Willy?
Mungkin mereka di sana.
Mau ke kafe juga. Mau.

Dompet saya nggak ada.
Willy nggak usah ditunggu, sudah terlanjur.

Lagi apa tuh?
Lagi senam atau lagi lapar?
Tapi kelihatannya seperti lagi senam.
Tapi sebetulnya mah lagi lapar.
Lahan pertaniannya sebagian disewakan ke Akang.
Tapi harganya belum sepakat.
Akang minta turun.
Soalnya Akang kan baru belajar.
Belum tahu gampang atau susah.
Bakal berhasil atau gagal.
Kalau berhasil juga.
Akang masih belum tahu.
Untung cuma balik modal.
Kang Pipit jadi?
Mau bantuin Akang.
Sebetulnya Akang males.
Kerja, tapi mau ketemu sama teman dulu.
Nah, itu gorengannya datang.
Gorengan mah ini.
Saya nggak aman.
Beresin dulu ngunyahnya.
Gorengannya masih panas.
Kamu beli gorengan ini.
Memangnya kamu nggak pernah makan gorengan?
Ya sering atuh, Mang.
Mawar juga mau, Mang.
Kebiasaan kamu mah.
Ada yang makan suka ikut mau.
Kemarin kamu bilang.
Saya harus muncul.
Buat menghadapi masalah.
Kalau saya masih terancam.
Anak buah Kang Darman.
Jajan es durian yuk.
Kan katanya Sylvia udah minta supaya Kang Darman gak ngejar kamu lagi.
Yang ngajar saya bukan Kang Darman, tapi anak buahnya.
Iya, tapi anak buahnya itu pasti disuruh sama Kang Darman.
Belum dapat pinjaman?
Orang baru buat gantiin Tony.
Belum juga, Bos.
Terus yang udah kamu dapat apa?
Iya, Kang. Sudah ada.
Kok masih nanya apanya?
Minggir dulu, ada telepon.
Nanti aja ketemu Bubun dulu, kasih dia pelajaran.
Jangan di terminal, pancing dia keluar.
Gimana caranya mancing Bubun keluar dari terminal?
Dipancing keluar terminal.
Bos nyuruh kita ngasih pelajaran ke Bubun.
Biar otak kamu encer.
Ya iya tuh, kan saya lagi ikut mikir juga.
Butuh yang bisa bikin otak encer juga.
Persediaan kopi kebetulan lagi gak ada.
Harus beli dulu.
Gak apa-apa, beli dulu aja.
Selain gak punya kopi, kamu gak punya uang juga.
Maklum, kan udah lama nganggur.
Pakai uang kamu dulu.
Kalau sekarang beli kopi, nanti nggak makan.
Kalau tahu bakal gini mah.
Kemarin saya tetap diem di rumah mamang saya.
Tapi kamunya nggak aman, dicari-cari sama anak buah Kang Darman.
Jauh dari anak buah Kang Darman.
Di sini saya yang dikejar-kejar anak buah Kang Darman.
Santai, santai, santai.
Kenapa mesti bingung?
Kan kamu nggak dipecat sama Pak Junaidi.
Iya, terus soal aku yang pernah jadi copet.
bakal jadi copet

Bakal dirahasiain juga sama Pak Junaedi.
Terus yang bikin kamu bingung apa?
Kok Pak Junaidi tahu bos saeb?
Jangan-jangan Pak Junaidi itu dulunya copet juga.
Bisa aja memang iya.
Dia berhenti jadi copet.
Terus bikin usaha kafe.
Itu bukan kafe dia.
Dia kerja juga.
Kirain dia yang punya.
Rencana kamu buat jebak orang yang mau ngajak kamu kerja di biro jasa pemindahan uang.
Aku sih tergantung Kang Cecep.
Ya udah, coba aja kamu hubungin lagi Kang Cecep.
Minta bantuan dia aja.
Dia bakalan mau gitu.